Kongres biasa PSSI berlangsung di Hotel Sultan Jakarta.
Ada dua agenda pada Kongres biasa PSSI kali ini, yaitu penetapan komite pemilihan dan juga banding.
Sudah ada rekan kami, produser lapangan CNN Indonesia Diego Basro di Hotel Sultan.
Kalau tadi hari ini kita pantau sudah ada paling tidak dua kandidat yang mendaftar.
Begitu pagi dan juga siang. Apa langkah dan tahapan saat ini yang dilakukan?
Atau jangan-jangan hasil dari kongres ini sudah keluar begitu?
Ya, selamat malam Bram.
Betul sekali, Kongres biasa PSSI yang berlangsung pada hari ini 15 Januari 2023 sudah selesai dilakukan.
Di mana kongres biasa tadi sudah mulai berlangsung semenjak pukul 13.00 waktu Indonesia Barat.
Dibuka langsung oleh Ketua Umum PSSI Muhammad Iriawan.
Kemudian juga bersama dengan Ketua KONI Pusat dan Menteri Pemuda dan Olahraga Zainuddin Amali.
Di mana dua agenda utama.
Yang dibahas dalam Kongres biasa PSSI kali ini adalah pemilihan komite pemilihan dan juga komite banding.
Pemilihan pengurus PSSI periode 2023-2027 nanti.
Dan pada tadi siang kami sempat mendapatkan informasi bahwa ada 10 nama yang disetorkan pada PSSI.
Termasuk salah satunya yang disetorkan oleh klub Persebaya dan juga Persis Solo, yakni Kaesang Pangarep.
Akan tetapi berdasarkan hasil keputusan rapat yang dilakukan mulai dari siang hari hingga sore hari tadi.
Memutuskan ada 6 komite pemilihan yang akan mengisi komite pemilihan tersebut yang akan diketuai oleh Amir Burhanuddin.
Yang merupakan Wakil Ketua Asosiasi Provinsi Jawa Timur sekaligus juga CEO Delta Sidoarjo FC.
Ia juga akan didampingi oleh anggota yang lain yakni Sudarmaji.
Kemudian juga ada Ismu Puruhito, Amir Syah Latuconsina, Aulia Arif, Pasca Sembiring, dan juga Aditya Yando.
Nah, keenamnya nanti akan menjadi komite pemilihan yang akan mempersiapkan pemilihan Ketua Umum PSSI.
Wakil Ketua Umum PSSI dan juga 12 anggota Komite Eksekutif PSSI periode 2012.
Selain itu ada komite banding pemilihan juga yang dipilih oleh para voters tadi yang jumlahnya ada 87 voters.
Yang berasal dari Asprov Asprov PSSI, kemudian juga klub-klub Liga 1, Liga 2.
Dan juga ada tiga asosiasi, yakni Asosiasi Sepak Bola Wanita Indonesia,
Kemudian juga ada Asosiasi Pelatih Indonesia dan juga dari Federasi Futsal Indonesia.
Di mana ketiga nama dari KBP tersebut adalah Gusti Randa, Aven Hinelo,
Diego Saputra dan juga Joko Tetuko.
Setelah ini kemudian mereka akan bekerja langsung untuk mengawal tahapan-tahapan menuju Kongres luar biasa.
Pada tanggal 16 Februari 2023 nanti, di mana mereka akan menggodok nama-nama bakal calon ketua umum.
Bakal calon wakil ketua umum dan juga bakal calon anggota komite eksekutif yang akan dipilih pada 16 Februari nanti.
Dan sampai
Esok hari mereka akan menunggu pendaftaran hingga pukul 18.00 waktu Indonesia Barat.
Terkait nama-nama bakal calon tersebut, baik calon wakil ketua umum, calon ketua umum.
Dan juga calon anggota komite eksekutif, Bram.
Diego, kemudian hingga kapan komite pemilihan ini akan membuka daftar pencalonan ketua umum dan juga wakil ketua umum PSSI?
Ya, Syaza, semenjak sudah dipilihnya
Komite pemilihan dan juga komite banding pemilihan.
Mereka langsung bekerja secepat mungkin untuk menggodok nama-nama calon ketua umum.
Calon wakil ketua umum dan juga calon anggota komite eksekutif.
Yang mereka akan menunggu pendaftarannya hingga esok hari pukul 18.00 waktu Indonesia Barat.
Setelah itu baru mereka akan mengumpulkan nama-nama tersebut dan menetapkan daftar calon sementara.
Setelah daftar calon sementara tersebut.
Diumumkan kepada publik.
Baru kemudian diberikan kesempatan bagi calon-calon lainnya untuk melengkapi berkas-berkas.
Apabila masih ingin memperbaiki berkas-berkas tersebut.
Setelah tahapan verifikasi berkas-berkas tersebut selesai dilakukan.
Maka komite pemilihan akan mengeluarkan kembali daftar calon tetap yang akan ikut berlaga pada Februari 2023 nanti.
Tanggal 16 di Kongres Luar Biasa.
Di mana akan dilakukan pemilihan oleh 87 voters terhadap Ketua Umum PSSI.
Kemudian juga wakil ketua umum dan juga 12 anggota exco PSSI.
Di mana pemilihannya nanti akan dilakukan secara terpisah.
Dilakukan untuk ketua umum terlebih dahulu.
Baru kemudian dua wakil ketua umum yang akan dipilih.
Setelah itu baru 12 anggota exco yang telah dijaring melalui.
Proses pendaftaran di komite pemilihan ini.
Yang akan dilakukan pada 16 Februari nanti.
Dan sejauh ini sudah ada dua nama calon ketua umum yang telah mendaftarkan diri.
Yakni Lanyala Mataliti yang sempat menjadi ketua umum PSSI pada tahun 2015.
Kemudian juga ada Menteri BUMN Erick Thohir.
Yang di mana tadi pagi sebelum dilaksanakannya kongres sekitar pukul 11.00 waktu Indonesia Barat.
Mendaftarkan diri bersama delegasinya yang didampingi oleh voters-voters.
Yang terdiri dari pemilik-pemilik klub seperti Raffi Ahmad dari Rans Nusantara FC.
Kemudian juga ada Teddy Cahyono dari Persib Bandung.
Ada Atta Halilintar dari Bekasi City FC, dan beberapa voters-voters lainnya.
Dan selain itu juga di kongres ini yang menarik Syaza dan juga Bram adalah Ketua Umum PSSI.
Saat ini Muhammad Iriawan telah menyatakan diri tidak akan mencalonkan diri kembali sebagai Ketua Umum PSSI.
Ikut bertarung untuk periode 2023 hingga 2027 nanti, dan berikut pernyataan beliau.
Setelah saya menimbang, merenung dan istiqoroh.
Maka saya putuskan pada Kongres luar biasa nanti saya tidak akan mencalonkan lagi.
Dan saya tetap mengawal sampai akhir jabatan saya di masa 2023 ini.
Untuk mengawal Kongres PBSI akan bisa terlaksana dengan tertib, aman, lancar, dan sesuai dari harapan para voter semua.
Ya, demikian tadi pernyataan dari Ketua Umum PSSI Muhammad Iriawan.
Yang menyatakan tidak akan maju lagi pada kepemimpinan periode berikutnya dari 2023 hingga 2025.
Terima kasih atas laporan Anda.
Produser lapangan CNN Indonesia Diego Basro.
Langsung dari Hotel Sultan Jakarta.
Selamat kembali bertugas.